Kita beralih ke informasi lain, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengimbau para siswa SMA dan SMK di Jawa Timur tidak ikut-ikutan turun ke jalan untuk berunjuk rasa menentang sejumlah revisi perundang-undangan.
Pihak sekolah diminta melakukan pengawasan pada Senin 30 September ini. Usai menghadiri Harlah Muslimat NU di Gor.
Peteng Tulung Agung Khofifah mengatakan anak-anaknya ikut serta dalam aksi unjuk rasa justru akan berpotensi menjadi korban kekerasan. Seperti yang sebelumnya terjadi di Jakarta beberapa hari lalu, untuk itu.
Pihaknya meminta masing-masing kepala sekolah SMA dan SMK termasuk Madrasah Aliyah di Jawa Timur untuk memantau seluruh siswa pada saat jam efektif belajar. Sebagai bukti tercatatnya satu saja maju. Kenapa saya Surat edaran Mendagri sudah. Apakah artinya dilarang? Kita di Pemprov menyampaikan SMA SMK di dalam koordinasi Pemprov. Maka hari yang kemarin kebetulan juga hari efektif belajar mengajar. Besok kebetulan juga hari efektif belajar mengajar. Jadi anak-anak tetap harus belajar.
Karena tidak diliburkan memang. Jadi semua kepala sekolah dan guru punya tugas untuk memberikan konfirmasi kepada orang tua.